Sementara jelang libur Natal dan Tahun Baru,
Jalur tol Pandaan Malang mulai difungsikan satu jalur.
Pada tanggal 21 Desember hingga awal Januari 2019 mendatang.
Selain sebagai masa percobaan,
Pembukaan tol ini diharapkan segera bisa mengurai kemacetan.
Di jalur arteri Pandaan hingga Kota Malang.
Jalur tol Pandaan Malang sepanjang 30,6 km sebagai arteri.
Pengurai kemacetan akses Surabaya Malang.
Rencananya akan mulai difungsikan pada libur Natal dan Tahun Baru mendatang.
Yakni mulai tanggal 21 Desember sampai tanggal 2 Januari 2019 mendatang.
Tol Pandaan Malang akan dibuka satu jalur saja.
Mulai jam 7 pagi sampai jam 5 sore.
Di mana menyesuaikan volume kendaraan dan menyesuaikan volume arus kendaraan.
Bila jalur dalam kategori padat.
Maka tol fungsional akan dibuka dalam satu arah saja.
Pengelola jalan tol mengimbau.
Kecepatan laju pengendara disarankan tidak melebihi 40 km.
Melihat pengejaran proyek belum sepenuhnya selesai.
Pembukaan jalur ini diharapkan bisa mengurai kemacetan.
Selama perayaan Natal dan Tahun Baru.
Jalan Tol Pandaan Malang akan memfungsionalkan ruas dari seksi 1 sampai dengan seksi 3.
Di mana dalam pengoperasian ini akan kami atur searah.
Jadi bergantian sesuai dengan kondisi yang ada di lapangan.
Sebelumnya proyek yang terdiri dari tiga seksi ini.
Sempat terkendala pembebasan lahan karena padatnya penduduk di titik pembangunan.
Selama pembukaan tersebut,
Tol fungsional Pandaan Malang ini digratiskan bagi seluruh masyarakat.